Tingkah laku unik dilakukan Gatot Brajamusti usai menjalani pemeriksaan di ruang Ditres Narkoba Polda NTB.
Gatot Brajamusti tiba-tiba meminjam telepon genggam pengacara dan mengambil gambar para wartawan yang sedang mengintip dari balik jendela.
Tanpa motivasi jelas, Gatot Brajamusti mengambil handphone pengacaranya, kemudian menuju jendela tempat sejumlah wartawan meliput dari balik jendela.
Dengan santainya, Gatot mengambil gambar semua wartawan, satu persatu gambar wartawan diabadikannya.
Namun Gatot enggan menjawab pertanyaan wartawan yang sudah lama menunggunya.
Usai mengambil gambar, Gatot pun langsung duduk dan kembali bersama sang istri.